Menjelang Hari Raya Idul Fitri,
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Meminta masyarakat waspada pada hujan deras.
Di beberapa wilayah Indonesia.
Akan menghampiri pada peralihan musim hujan.
Menuju kemarau ini.
Hingga 17 Mei, BMKG memperkirakan hujan deras.
Akan disertai angin kencang bahkan es.
Satu minggu ke depan atau.
Kita melihat bahwa tanggal 10 sampai 12 Mei 2022.

Di sekitar Aceh, Sumatera Barat.
Kemudian Jambi, Bengkulu.
Kemudian Sumatera Selatan, Kabupaten.
Kalau kita melihat tanggal 12.
Rekan-rekan media, kita lihat yang berwarna merah ini.
Yang di sekitar Bengkulu.
Kemudian ada di sekitar Aceh.
Dan kemudian ada di Sulawesi Barat.
Dan Sulawesi Selatan.
Kemudian ada sedikit di ujung.
Kemudian ada di Jawa Tengah.
Untuk bisa memberikan informasi.
Pada konferensi pers virtual Senin malam.
BMKG juga mengimbau dunia penerbangan.
Untuk mewaspadai pertumbuhan awan cumulonimbus.
Pihak maskapai diminta terus berkoordinasi.
Dengan kantor BMKG di bandara keberangkatan dan tujuan.
Sementara untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya,
Pada Lebaran Idul Fitri diperkirakan hujan ringan.
pada tanggal dua belas
Kondisi cuaca ya.
Kita perkirakan antara
Berawan hingga hujan ringan.
Hujan ringan potensi.
Di selatan ya.
Terutama di selatan.
Ringan hingga sedang.
Itu bisa berpotensi.
Pada musim pancaroba ini, BMKG kembali meminta masyarakat di wilayah rawan bencana.
Untuk meningkatkan kewaspadaan.
Masyarakat juga dapat memantau perkembangan perubahan cuaca.
Melalui media massa atau informasi media sosial dan situs resmi BMKG.
Suryo Utomo, Nabil Haris, Jakarta.